Direktur Eksekutif Departemen Komunikasi Bank Indonesia Tirta Segara menyatakan peningkatan tersebut dipengaruhi penerimaan cadangan devisa.
Antara lain berasal dari penerbitan global bonds dan penarikan pinjaman luar negeri pemerintah.
Serta penerimaan pajak dan devisa migas yang melampaui kebutuhan devisa untuk pembayaran utang luar negeri pemerintah dan surat berharga Bank Indonesia.
Valas jatuh tempo. Posisi cadangan devisa per akhir Desember 2016 tersebut cukup untuk membiayai 8,8 bulan impor atau 8,4 bulan impor dan pembayaran utang luar negeri pemerintah.
Cadangan devisa juga berada di atas standar kecukupan internasional sekitar 3 bulan impor.